Emangnya enak apa makan muntah, makan muntah?
Dokternya goblok nih, obatnya nggak manjur.
Bukan dokter yang bego.
Lu nya yang bego.
Makan kayak monster gitu semuanya dimakan.
Ya wajar dong orang kelaparan.
Lagian lu ngapain berhenti sih? Pijitin lagi dong.
Ya udah berarti wajar juga kalau lu muntah.
Makan aja kayak begitu.
Luka bukannya prihatin kayak sama adeknya.
Cari makan lagi yuk, gue lapar nih.
Cari makan lagi.
Astagfirullahaladzim, enggak.
Lu tuh tenangin dulu perutnya, ntar muntah lagi.
Lagian lu tuh harusnya sadar.
Harusnya kalau puasa tuh puasa.
Tuh, lu tuh disentil sama Allah.
Kalau kok nyumpahin gua yang jelek banget sih?
Emang sifat lo aja jelek sini.
Lah, daripada muka lu.
Muka gue kenapa?
Kalau gitu aja ngambek.
Buruan, Kak.
Bilang dulu gue ganteng.
Makanya hati-hati, Bu. Iya, Bu.
Makasih ya, Dek ya.
Iya, sama-sama, Bu. Hati-hati, Bu.
Udah enakan belum?
Udah, jangan makan sembarangan lagi ya.
Allah, Dim.
Mas.
Palingan juga copet lagi diuber-uber.
Ya Allah, Dim.
Kalau copet itu ketangkep.
Kasian banget dia bisa digebukin, bisa mati.
Biarin aja dia mati.
Penjahat. Ya, tetap aja manusia, kasihan.